Informasi yang mengagetkan ya, jadi ada seekor ular jenis sanca batik muncul di salah satu gerbong kereta api yang tengah berjalan dari Surabaya menuju Jakarta.
Ini kita bisa bayangkan bagaimana paniknya penumpang yang ada di gerbong tersebut ketika pertama kali melihat ular yang menggegerkan di gerbong tersebut.
Namun akhirnya berhasil ditangkap dan juga diamankan di Tegal, Jawa Tengah.
Tetapi hingga ular itu dibawa turun dari kereta, belum ada satupun penumpang yang mengaku sebagai pemiliknya.
Seekor ular menggegerkan penumpang kereta api.
Dari video yang tersebar, ular jenis sanca batik ini muncul dari bawah kursi penumpang di salah satu gerbong.
Para penumpang di sekitar tempat duduk tersebut lari ketakutan.
Ular tersebut ternyata muncul di gerbong 14 kereta api ekonomi Kertajaya jurusan Surabaya, Jakarta.
Keributan penumpang muncul saat kereta jalan dari Stasiun Pekalongan.
Kondektur yang tengah memeriksa tiket lalu mengecek keberadaan ular.
Ular pun diamankan oleh petugas Polsuska.
Ular yang telah ditangkap kemudian diturunkan di stasiun Kota Tegal.
Kepala Stasiun Tegal, Pratomo Priambodo menduga ular ini milik salah satu penumpang yang terlepas.
Namun, hingga ular diturunkan, belum ada satu penumpang pun yang mengakuinya.
Setelah ular diamankan, para penumpang pun kembali tenang.